Ayo Sinta. Sinta. Ayo. Aku harus laporkan.

Masih sempat. Kalau begitu, kamu mau
Pamit, Jeng Ayu. Terima kasih ya, Mbok dan Sinta.
Aku punya sesuatu untukmu.
Apa itu, Susena?
Aku akan melemparnya.
Terima kasih, Bu Sena.
Jaga dirimu baik-baik.
Jangan pernah dilepas.
Aku ingin ketika aku pulang nanti.
Kalung itu masih melingkar di lehermu.
Aku harus laporkan.
Ada apa denganmu, bodoh?
Gawat, Kanjeng Ratu.
Bicaralah yang benar.
Ratu Kidul sudah pulih.
Dan sekarang sedang ke arah sini, Kanjeng Ratu.
Kenapa dengan wajahmu itu, Waskolo?
Saya kena lahar dari Giripati.
Hentikan ketakutanmu itu.
Bawa pergi lengan wolu dari sana.
Nanti aku akan kirim demit untuk mendampingimu, Waskolo.
Biarkan aku yang menahan mereka.
Bukankah ini sudah menjadi kesepakatan kita, Waskolo?
Baik, Kanjeng Ratu.

Sudah menunggumu.
Sekarang.
Biung ingin tahu seberapa
Tegar kamu. Ayo.
Berani-berani ya kamu datang ke pelabuhan.
Aku kan sudah bilang kamu jangan datang.
Apa yang kamu lakukan itu percuma.
Karena pada akhirnya.
Raden Fusena itu akan memilih.
itu kamu maria dan fusena kan
Kalau dari Raden.
Sini biar aku bakar.
Lepaskan aku, Baka.
Melakukan apa pun asal.
Hei, ada apa ini?
Kalian berdua bener-bener keterlaluan.
Selalu saja seperti ini.
Raden Fusena memberikan hadiah perpisahan kepada Nawangsi.
Ini hal buruk bagiku, Biung.
Ini memang sesuatu yang buruk bagi kita.
Tapi kamu tenang saja, Sinta.
Jarak pasti memisahkan mereka berdua.
Dan Raden Fusena.
Pasti pelan-pelan akan melupakan Nawangsi.
Aku
kau tak bisa menangkapku
Hahaha.
Aku Jaga Manggolo.
Prabu Selolumutan.
Akan selalu mendampingi kalian dalam setiap pertempuran.
Demi seluruh.
Hidup Prabu Joko Bengkulu.
Ratu Brangah, Salolumutan telah menyerang.
Keraton Giripati.
Kanjeng Giripati telah berpesan kepadaku.
Untuk menjaga Ratu Brangga.
Dan cepat Ratu Brangga pergi dari sini.
Mumpung ada kesempatan.
Tidak perlu prajurit.
Sudah tidak ada lagi tempat untukku.
Biarkan aku mengurung diri di kamar ini.
Kenapa kalian diam saja?
Kalau sampai kamu terluka lagi.
Kita bisa dengan mudah menghancurkannya.
Kita belum tahu.
Siasat dari Ratu Geneng Permoni.
Siasat seperti apa pun tidak akan berhasil, Nawangwulan.
Kalau kita benar-benar menghancurkannya.
Kenapa tidak menyerang juga?
Aku akan sulit untuk menyelinap kamu.
Senopati Conomanik sudah bersiap.
Aku sudah tidak sabar, Nawangwulan.
Serang terus mereka.